Menjadi tahun yang berat bagi sektor retail dalam negeri.
Banyak peritel yang berguguran atau menutup toko sejak pertengahan tahun.
Meski demikian, beberapa retail fisik masih bertahan.
Salah satunya adalah Pojok Busana.
Bermain di segmen menengah ke bawah, jaringan toko baju yang berdiri sejak 1980-an.
Terus mengikuti perkembangan konsumen.
Tidak hanya selera pakaian yang diikuti, namun juga perubahan cara belanja fashion.
Salah satu pendirinya, Tutum Rahanta, menyatakan segmen menengah ke bawah.
Masih menjadi andalan pasar pojok busana dan membuatnya bertahan hingga kini.
Terlepas dari perkembangan sejarah retail di Indonesia ya.
Zaman 2000, sebelum tahun 2000, sebelum krisis
Saya kira semua sangat.
Berkembang begitu pesat.
Masuklah era tahun 2000.
Indonesia membuka diri untuk asing, yaitu masuk hypermarket.
Di situ terjadi perubahan.
Era 2000 ke atas, era minimarket.
Nah, perubahan besar-besaran itu terjadi.
Kami juga mengikuti.
Akhirnya mana? Pusat-pusat belanja menjadi sangat mahal.
Sedangkan kami tetap menjual produk untuk mid low masyarakat kita.
Kami harus mencocokkan produk yang dijual dengan cost kami.
Di situ saya kira sesuatu yang memang sangat berarti sekali.
Untuk perubahan retail di Indonesia ya.
Selama puluhan tahun, Pojok Busana mengikuti perubahan pola konsumen menengah ke bawah.
Alasan inilah yang membuat mereka melakukan ekspansi ke daerah.
Saat ini mereka menghadapi tantangan baru.
Daya beli yang diklaim banyak pihak melemah.
Diakui sebagai salah satu penyebab retail berguguran.
Ia harus mengikuti perkembangan zaman hingga memasuki era digitalisasi.
Sekarang masuk ke perkembangan zaman digital itu, Pak.
E-commerce tumbuh, kemudian online juga semakin gencar ya.
Bagaimana Pojok Busana bisa bertahan di situasi ini? Iya.
Jadi saya kira bukan hanya dialamin Pojok Busana.
Situasi ini memang sulit bagi siapa pun pelaku-pelaku yang lain.
Kita lihat sudah ada beberapa teman-teman yang menutup diri, menutup outletnya yang tidak bisa bertahan.
Kami pasti akan melakukan seleksi secara alamiah terhadap oleh kami yang mana bisa bertahan dan tidak.
Kami juga melakukan hal itu.
Karena kami mempunyai banyak toko, sekitar 80 sekian toko.
Kami juga akan menutup beberapa toko yang kami anggap membebankan bagi perusahaan.
Itu sudah pasti.
Nah, kalau ditanya bagaimana mengikuti perkembangan zaman itu sendiri.
Tapi harus dipahamin.
Online yang dilakukan oleh kami.
Dan sekelompok teman-teman kami ini.
Adalah dengan sistemnya saja yang di online kan.
Tetapi produk yang dijual kan tetap sama.
Cara perlakuannya terhadap perdagangan, aturan main perdagangan itu juga sama.
Nah, yang kami sampaikan berkali-kali kepada pemerintah.
Bagaimana keadilan itu terhadap memang digitalisasi itu begitu hebat.
Bagi siapa pun bisa melakukannya.
Kalau siapa pun boleh melakukan.
Dengan tidak mengikuti aturan yang ada.
Bagaimana kami yang mengikuti aturan?
Ini kan jadi pikiran bagi para supplier-supplier kami yang memasuk barang ini.
Kalau mereka menitipkan barang ini kepada kami.
Sekali lagi kan kami tidak menjual barang kami semua.
Kami harus mengutip keuntungan yang harus.
Ada sebagian yang kami harus setorkan kepada negara.
Kalau ini tidak dilakukan oleh pemain-pemain online yang lain.
Apa yang terjadi?
Persaingan yang tidak sehat.
Dan juga para supplier kami dapat melakukan hal yang sama.
Tidak usah menitipkan kepada kami.
Mereka jual sendiri atau siapa pun boleh membeli kepada mereka.
Yang menjual di pasar-pasar online yang mungkin tidak mengikuti aturan perdagangan itu sendiri.
Apa yang terjadi?
Negara tidak mendapatkan apa-apa.
Kami pun atau siapa pun akan mengikuti hal yang sama.
Itu yang harus dihindari.
Oke. Ngomongin soal aturan dari pemerintah ini.
Emang apa saja, Pak, item-item aturan itu yang para pengusaha?
Sekali lagi kalau kami membuka toko, mulai start yang paling mudah.
Kami harus mempunyai izin.
Itu sudah pasti.
Izin mendirikan toko.
Belum lagi izin-izin yang lain.
Yang harus dipenuhin.
Bayar pajak reklame, pajak penjualan.
Kalau barang itu memang ada standar-standarnya.
Bagaimana tata cara perlindungan konsumen?
Semuanya harus dipenuhi.
Ini yang tidak dipenuhi oleh pemain.
Saya tidak mengatakan semuanya.
Tetapi kalau sebagian besar sampai detik ini belum ada aturan main e-commerce itu sendiri.
Hukumnya apa terhadap mereka itu?
Ini kan jangan membuka peluang bagi siapa pun.
Fungsinya pemerintah yang selama ini mengharapkan pajak dari kami yang kami sumbangkan.
Harus melindungi kami.
Gitu, nggak ada cara lain gitu.
Kalau tidak dilindungin,
Yang dibangga-banggain semua digitalisasi.
Saya takut kita tidak mendapatkan apa-apa dari kebanggaan itu.
Itu message-nya sebetulnya.
Sambil menunggu pemerintah lebih galak dengan aturan yang mereka buat sendiri.
Pak ya. Pojok busana apa yang disiapkan, Pak?
Untuk bisa lebih selain menutup toko.
Sekali lagi efisiensi.
Kata-kata yang paling bijak.
Efisiensi ini bagaimana perusahaan supaya tidak merugi.
Dengan cara cut cost.
Terhadap yang sesuatu yang tidak efisien.
Cara terakhir adalah menutup toko.
Kan menutup toko bukan hanya sekedar tutup.
Efeknya kan banyak.
Bagaimana kita memikirkan nasib karyawan.
Itu udah pasti paling manusiawi lah.
Nah, ini pemerintah yang sebetulnya harus tanggung jawab.
Ya, karena ada orang-orang yang selama ini mengharapkan pekerjaan dari kita.
Akhirnya tidak terserap.
Ataupun tidak mendapatkan pekerjaan lagi.
Sejumlah pengamat mengatakan, Pak,
Kalau sebenarnya penutupan retail itu bukan nyalahin konsumsi.
Tapi karena memang mereka tidak melakukan riset yang mendalam.
Itu sering menjadi perdebatan.
Sampai per hari ini pun nggak putus.
Perdebatan itu sendiri.
Sekali lagi saya ingin menyampaikan.
Situasi terakhir ini adalah
Terjadi berbarengan oleh berbagai faktor.
Bukan berdiri satu-satunya karena si e-commerce ataupun.
Zaman digital itu sendiri.
Tetapi harus juga dilihat bahwa era perubahan konsumen itu begitu cepat.
Karena perkembangan teknologi.
Kedua, perilaku konsumen itu juga cara berbelanjanya.
Karena kemajuan teknologi itu sendiri.
Dibarengin dengan situasi ekonomi saat ini.
Jadi itu yang mempercepat.
Nah, inilah yang dilakukan teman-teman.
Memprediksi seberapa kuat saya bisa menahan cost ini.
Retail ini kan bisnisnya jangka panjang kayak orang maraton gitu.
Kalau ini saya ingin menunggu berapa tahun lagi.
Supaya ini bisa bertahan.
Nah, kalau kita hitung-hitungannya masih cukup lama.
Lebih baik saya cut cost dulu.
Cut cost yang terakhir adalah memang menutup toko.
Sebelumnya dengan efisiensi berbagai cara.
Selama ini mungkin jumlah outlet tertentu dengan karyawan yang sekian banyak.
Kita coba kurangin, bisa tidak?
Tapi kan efisiensi untuk masalah karyawan, listrik, dan lain-lainnya.
Nggak mungkin satu toko kan tidak pakai karyawan kan. Iya.
Tetap ada batasan minimumnya.
Sampai di situ juga tidak bisa, berarti memang tidak bisa dipertahankan.
Dengan perhitungan apa?
Perkembangan zamannya, perilaku konsumen yang begitu hebat.
Ditambah situasi ekonomi yang kita predik ke depan.
Berapa cepat lagi ini akan rebound, pulih.
Itu yang menjadi keputusan untuk kita menutup atau tidak outlet outlet tersebut.
Bicara dengan situasi ekonomi, Pak.
Apakah 2017 ini yang kita akan akhiri ya Pak?
Bisa disebut sebagai tahun pelambatan ekonomi dan
Bagaimana proyeksi teman-teman retail di tahun depan, Pak? Ya.
Kalau kita cerita 2017 sendiri, ini tetap tumbuh.
Hanya tumbuhnya tidak sesuai dengan biaya-biaya kita, cost kita.
Akhirnya kita yang katakan ini yang menjadi keputusan menutup beberapa outlet.
Yang kita anggap untuk cut cost.
Kan pasti di dalam pertumbuhan itu sendiri ada yang minus,
Ada yang mencukupin, ada yang plus gitu.
Nah, yang betul-betul minus yang kita prediksi.
Hitung-hitungan tidak bisa dipertahankan, kita cut.
Jadi kita pertahankan yang sehat.
Nah, kalau kita lihat ke depan lagi yang 2018 yang ditanyakan.
Ini kita membaca sekian data.
Ke depan sebetulnya waktu dagang kita sangat pendek.
Kita sudah perhitungkan ada hari-hari besar yang dekat berbarengan.
Setelah masuk tahun baru, Natal dan tahun baru, nggak jauh lagi Imlek. Setelah
Imlek kita lihat nggak jauh lagi semua orang prepare untuk Lebaran.
Waktu dalam kurun waktu setengah tahun itu begitu sibuk kita untuk mempersiapkan diri.
Belum lagi mulai start pilkada.
Nah, mudah-mudahan memang ada harapan-harapan yang kita lihat.
Dengan keberanian pemerintahan Jokowi JK.
Kita tahu ini kan PR-PR dari pemerintahan yang lama yang tidak dikerjakan.
Itu yang membuat kita optimis.
Perlu cari keseimbangan itu sendiri dengan optimisme itu.
Keseimbangan ini pasti akan makan korban.
Kita udah tahu kok.
Tetapi tidak boleh terlalu lama, tidak boleh terlalu dalam.
Kita harapkan infrastruktur yang dikerjakan secara besar-besaran.
Pembangunan yang memang sangat fundamental bagi perkembangan bangsa ini.
Ya kita tunggu, mudah-mudahan itu dapat menutupin kekhawatiran-kekhawatiran kita semua.
Akhirnya timbullah optimisme.
Sekali lagi, optimisme kita ini untuk jangka panjang.
Tetapi kalau kemajuan online dan toko di dunia mana pun.
Off itu sendiri akan berkurang, apalagi sektor pakaian.